Terlihat Presiden Joko Widodo sudah menuruni tangga bersama Jan Ethes. Ya.
Sepertinya berpakaian Lombok atau Bali ya, Fani?
Betul sekali, pakaian yang dikenakan Presiden Joko Widodo adalah pakaian adat Nusa Tenggara.
Begitunya terlihat seperti ini Yuda atau Bali begitu.
Kita lihat sudah terlihat hadir ditemani oleh putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka.
Dan juga cucunya Jan Ethes, dan juga terlihat tamu undangan VIP sudah hadir.
Tadi terlihat ada Yusril Iza Mahendra begitu, dan juga ada Ibu Putri Kuswisnuwardani.
Yang juga terlihat tadi sudah hadir di deretan tamu undangan jelang detik-detik proklamasi.
Peringatan di Istana Merdeka pada hari ini, Sabtu 17 Agustus 2019.
Tadi seperti Fani katakan yang menggunakan ulos ternyata Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang memang hadir juga pada pagi hari ini.
Mari menunggu nanti detik-detik peringatan HUT RI ke-74 karena sudah memasuki pukul 9 lebih 12 menit waktu Indonesia Barat.
Sesuai agenda pada pukul 10 nanti akan ada rangkaian acara inti peringatan HUT RI.
Salah satunya tadi yang free pass yang memang akan menampilkan defile pesawat F-16 dan T-50.
Halim Perdana Kusuma akan memberikan konfigurasi 74 tahun.
Ya, betul sekali Yuda. Kalau kita lihat ini Jan Ethes terlihat bercengkrama.
Betul, bercengkrama dengan Anissa Yudhoyono dan juga Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang memang terlihat baru saja tiba begitu di Istana Merdeka pada pagi hari ini.
Kalau kita lihat Jan Ethes terlihat lucu sekali mengenakan pakaian adat Jawa begitu ya.
Beskap berwarna emas atau kuning gading begitu.
Lengkap dengan kain dan juga.
Ada hiasan kepala begitu yang dikenakan oleh Jan Ethes.
Ini menjadi magnet tentunya bagi para rekan-rekan media yang dari tadi kerap mengabadikan foto ataupun juga video dari Jan Ethes. Iya.
Kalau sesuai dengan rangkaian acara pada 9.45 nanti pasukan upacara memasuki lapangan upacara.
Kemudian nanti ada komandan upacara juga yang akan memasuki lapangan upacara.
Dan kita juga nanti akan menunggu Ibu Iriana Joko Widodo untuk hadir, sepertinya belum terlihat pada pagi hari ini di layar kaca dari Istana.
Dan Yuda, memang kalau kita lihat selalu ada yang menarik begitu ya.
Dari perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang setiap tahun kita laksanakan dan juga setiap tahun diperingati di Istana Merdeka Jakarta.
Jika tahun lalu kita memiliki Asian Games ya, yang memang dilaksanakan rangkaiannya juga termasuk dalam 17 Agustus begitu.
Yang menjadi pengenal Indonesia.
Identitas Indonesia kepada dunia dan juga di mana wajah Indonesia ditampilkan dengan sebegitu rupanya.
Dan kali ini juga wajah Indonesia dari Sabang sampai Merauke ditampilkan melalui pakaian adat daerah Yang dikenakan.
Yang dikenakan oleh Bapak Presiden sendiri, tamu undangan maupun tari-tarian yang ditampilkan pada pagi hari ini. Ya. Ya, ini tampak Bapak Jokowi membawa Jan.